Tapi kalau itu terjadi, Lia.
Seluruh harta kamu disumbangkan di situ.
Tidak bisa ditarik kembali.
Tidak punya apa-apa lagi, Lia.
Saya juga yakin kok, Pak.
Lihat uangnya dipakai untuk orang yang membutuhkan.
Hati kamu benar-benar mulia.
Pantas saja Ibu Mika.
Mewariskan seluruh hartanya.
Saya ingin bicara dengan kamu.
Iya dok, bentar ya, Om.
Kamu tanda tangan dulu.
Baru kamu ke ruangan dokter, ya.
Lia, perusahaan kita lagi dalam bahaya.
Terlambat sedikit aja.
Perusahaan kita akan hancur.
Karena klien akan pergi.
Lagian untuk tanda tangan gini cuma butuh waktu.
Ya paling berapa detik.
Ayolah, kamu tanda tangan dulu.
Baru kamu ke ruangan dokter ya.
Kamu nggak mau kan perusahaan ini hancur?
Sekarang semuanya udah jadi milikku.
Om sekarang harus pergi dulu.
Kamu bisa balik jagain mama kamu lagi ya. Dasar ular busuk. Saya
Bapak ke mana aja, Pak? Aku baru datang sekarang.
Kamu baru saja berbuat kesalahan cukup besar, Lia.
Kamu tidak seharusnya tanda tangani surat itu.
Surat surat apa, Pak?
Surat yang diberikan oleh Faujan pada kamu.
Loh, itu kan cuma surat kuasa doang.
Supaya Om Fauzan tuh lebih leluasa ngurusin semua urusan perusahaan.
Itu semua bohong.
Itu bukan surat kuasa.
Tapi itu surat pelimpahan seluruh kekayaan kamu kepada dia.
Jadi apa yang harus kita lakuin sekarang, Pak?
Kita harus mencegah pemindahan harta itu.
Ya, tapi gimana caranya?
Satu-satunya cara adalah.
Kamu mesti memindahkan harta itu ke rekening yang lain.
Atau ke tempat yang lain.
Sebelum Faujan mengetahui semuanya.
Yaudah, ayo Pak, ayo.
Tante beneran gak apa-apa nih kalau aku ke sini?
Saya takut aja nanti saya diusir lagi.
Kamu tenang aja.
Nggak usah khawatir.
Kan sekarang kelihatannya Eyang udah mulai suka sama kamu.
Dia nggak bakalan ngusir kamu.
Lagian kalau dia ngusir kan ada tante yang belain kamu.
Harusnya tante yang terima kasih sama kamu, sayang.
terima kasih tante
terima kasih eang
terima kasih eang
terima kasih eang
terima kasih eang
terima kasih eang
Kamu nggak usah khawatir, sayang.
Apa pun tes DNA hasilnya itu,
Adrian adikmu atau bukan.
Kamu tetap menjadi pewaris perusahaan kita.
Kamu tetap favorit Eyang kok.
Cuman kamu saja yang jadi cucu kesayanganku.
Dan Eyang harus adil.
Kamu tuh sudah berani membantah Eyang sekarang ya?
Adil apa enggak?
Itu urusan Eyang.
Cuman mama kamu aja yang boleh punya favorit.
Yang punya anak emas.
Eyang juga boleh dong punya kamu.
Pak, kita mau ke mana sih, Pak?
Kita cari bank yang paling dekat.
Hartalia. Aku harus
Bank. Banknya sudah tutup, Lia.
Sebaiknya kita cari bank yang lainnya saja.
Katanya kita harus buru-buru mindahin uangnya.
Aku baru ingat satu hal.
Harta itu sekarang miliknya Fauzian.
Kalau kamu transfer ke rekening pribadi kamu.
Kamu bisa dituntut secara hukum.
Tapi kalau itu terjadi, Lia.
Seluruh harta kamu disumbangkan.
Tidak bisa ditarik kembali.
Tidak punya apa-apa lagi, Lia.
Saya juga yakin kok, Pak.
Bu Mika di sana pasti seneng banget lihat uangnya dipakai untuk orang yang membutuhkan.
Hati kamu benar-benar mulia.
Pantas saja Ibu Mika.
Mewariskan seluruh hartanya kepada
selamat siang pak
selamat siang pak
Saya mau urus soal ini, Pak.
Tapi kalau bisa diurus agak cepat karena waktu saya nggak banyak, Pak.
Baik, Pak, saya akan proses.
Sebentar, Pak ya.
Kamu sudah betul-betul yakin dia?
Transaksi ini tidak bisa dibatalkan.
Dengan alasan apa pun.
Bagaimana? Transfernya mau segera dilakukan?
Sudah selesai, Mbak.
ini kena taruh gini ya
Ini kan nggak mungkin ini.
Nggak mungkin kenapa maksudnya?
Ini baca dong.
Tes DNA-nya Adrian.
Ini cocok sekali sama Eyang.
Tes DNA kamu.
Sama sekali tidak cocok.
Kenapa bisa begini?
Dana yang ada di rekening perusahaan ini.
Nol, Pak.
Yang saya tahu di rekening itu.
Ada dana ratusan juta rupiah, Pak.
Mungkin Bapak salah, Bapak bisa cek lagi, Pak.
Saya udah cek, Pak.
Cuma saldonya memang sudah nol, Pak.
Nggak mungkin, Pak.
Rekening kita udah dana ratusan juta rupiah.
Jadi nggak mungkin kalau udah bilang nol.
Saya udah cek, Pak.
Memang sudah nol, Pak.
Saya nggak mau tahu.

Maafin Lia ya, Bu.
Sekarang Lia nggak bisa ngebahagiain ibu lagi.
Kita udah jadi orang miskin sekarang.
Bahagia atau enggak,
Itu bukan dilihat dari harta.
Ibu bangga sama kamu.
Ibu cuma pengen kamu tahu.
Sekarang ini aja ibu udah bahagia banget.
Ibu punya anak yang berhati mulia seperti kamu.
Kalau ibu jadi kamu,
Ibu juga akan melakukan hal yang sama.
Ibu lebih baik kehilangan segalanya.
Daripada punya harta.
Tapi digunakan untuk kejahatan.
Waktu teruslah berputar.